Belum genap satu bulan disahkan, beragam aksi penolakan pindah ibu kota muncul dari masyarakat.
Organisasi masyarakat sipil yang menamakan diri Poros Nasional Kedaulatan Negara atau PNKN.
Mengajukan uji formil Undang-Undang IKN ke Mahkamah Konstitusi awal Februari lalu.
Selain itu, salah satu pelopor Komite Penegak Konstitusi Din Syamsuddin.
Berencana menggugat undang-undang tersebut setelah mendapat nomor dari Kementerian Hukum dan HAM.
Tak berhenti di situ, hampir 15.000 orang menandatangani petisi di situs change.org.
Yang isinya menolak pemindahan ibu kota.
Mayoritas menilai proses pembentukan undang-undang tersebut cacat prosedur.
Sementara, anggota DPR selaku legislator melihat desakan masyarakat yang menolak ibu kota baru adalah hal yang wajar.
Anggota DPR fraksi Partai Nasdem Saan Mustopa menilai undang-undang tersebut sudah melalui prosedur yang tepat.
Senada dengan Saan,
Anggota fraksi PDI Perjuangan Arief Wibowo melihat petisi tak akan mempengaruhi keputusan pemerintah untuk memindahkan ibu kota.
Pihak-pihak yang merasa dirugikan hak konstitusionalnya dipersilakan menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Menurut saya ya itu hak mereka, itu sikap mereka, dan tentu menurut saya itu hal yang wajar dan biasa saja.
Dan petisi ya silahkan.
Kan kalau memang keberatan terkait dengan soal pemindahan, ada ruang konstitusionalnya maju ke Mahkamah Konstitusi.
Semua sudah kita ajak bicara ya, mulai para ahli, tokoh-tokoh adat, ya, bahkan kelompok-kelompok masyarakat, NGO misalnya.
Tapi kalau tuntutannya bahwa partisipasi semua orang harus kita ajak bicara, maka itu sama dengan referendum.
Tidak mungkin referendum tidak dikenal.
Dalam pembentukan undang-undang kita, dalam proses politik yang ada di Republik ini.
Jadi saya kira lewati saja jalur yang ada.
Kalau mau menggugat ya ke Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono membenarkan ada gugatan terkait ibu kota negara yang diterima MK 1 Februari lalu.
Fajar menyebut gugatan tersebut bersifat formil atau yang hanya terkait dengan proses pembentukan undang-undang.
Pun memastikan akan memproses gugatan tersebut sesuai dengan tata.
Acara yang berlaku meski undang-undang itu belum mendapat nomor dari Kementerian Hukum dan HAM.
MK tetap akan menerima permohonan itu, memproses permohonan itu.
Tetapi tentu sambil ketika sudah diregistrasi nanti misalnya, kemudian dibawa ke sidang pertama, nanti akan ditanyakan kalau pada saat itu apakah objek permohonan ini sudah ada.
Dalam arti objek permohonan sudah ada ini.
Apakah undang-undang yang diuji ini benar-benar sudah diundangkan.
Nanti akan diklarifikasi, akan dikonfirmasi oleh mahkamah dan di dalam persidangan.
RUU IKN disahkan pada rapat paripurna DPR 18 Januari lalu.
Pembahasan RUU yang memuat 11 bab dan 44 pasal ini terbilang cepat karena hanya memakan waktu 43 hari terhitung sejak 7 Desember.

Hingga kini undang-undang itu masih menunggu tanda tangan.

Priscila Dauhan, Baramaestro, Jakarta.